Satu bagian dari black box pesawat Sriwijaya Air SJ182, yaitu Flight Data Recorder atau FDR, telah ditemukan pada Selasa kemarin.
Sementara temuan krusial lainnya yang masih dicari adalah cockpit voice recorder atau CVR.
Nah, CVR ini juga termasuk black box dan berfungsi sebagai perekam suara di dalam kokpit.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini, kita sudah terhubung dengan rekan kami Victor Pangaribuan yang berada di JICT Tanjung Priok.
Selamat pagi Victor, ada perkembangan apa di sana pagi ini?
Ya, selamat pagi Lia dan Reza. Saat ini saya berada di posko SAR untuk evakuasi kecelakaan pesawat SJ182 dengan pesawat bernomor registrasi PKCLC di Tanjung Priok JICT 2 begitu.
Pagi ini memang memasuki hari kelima proses pencarian dan evakuasi baik badan atau serpihan pesawat, kemudian juga evakuasi dari korban.
Hari ini rencananya Lia dan Reza memang.
Tim gabungan Basarnas ini akan melakukan fokus pencarian terhadap dua hal.
Yang pertama adalah tetap dalam pencarian komponen atau serpihan pesawat, kemudian pencarian korban.
Yang kedua adalah fokus untuk mencari cockpit voice recorder atau CVR.
Ini adalah bagian dari black box atau kotak hitam yang belum ditemukan.
Kemarin di hari keempat memang sudah ditemukan satu bagian, yaitu flight data recorder.
Ini memang untuk memberikan data penerbangan.
Sejak take off begitu, kemudian bagaimana hingga terjadinya kecelakaan begitu.
Yang belum ditemukan adalah cockpit voice recorder ini yang memang harus masih terus dicari hari ini.
Tapi memang dari tim gabungan ini sudah mengatakan bahwa untuk proses pencarian CVR hari ini memang tidak perlu lagi untuk melakukan panduan sinyal.
Dan hasil analisa yang saya dapatkan, kalau Anda lihat kondisinya saat ini memang.
Serpihan serpihan pesawat ini di belakang saya.
Dan hasil validasi dari FDR atau Flight Data Recorder yang sudah ditemukan kemarin ini masih ditelusuri oleh KNKT.
Pihak KNKT ini memang sudah rencananya akan melakukan pembacaan ini selama 2 sampai 5 hari.
Artinya maksimal tanggal 17 Januari hasil dari pembacaan flight data recorder ini akan diumumkan.
Kemudian untuk temuan hari ini, untuk per hari ini sehingga hari keempat kemarin memang total sudah ada 139 kantong jenazah yang sudah dievakuasi.
Kemudian kantong jenazah ini langsung diteruskan atau diserahkan kepada tim DVI Polri.
Sementara yang baru teridentifikasi identitasnya ini baru 4 orang.
Di antaranya ada pramugara, co-pilot, dan juga penumpang begitu.
Dari hasil seluruh orang atau penumpang yang ada dalam pesawat.
Ada 62 orang, ini artinya tersisa 58 orang penumpang lainnya yang belum teridentifikasi.
Cuaca mendung, BMKG sudah meramalkan bahwa hari ini di sebagian wilayah di Jakarta akan turun hujan.
Kita sama-sama berdoa semoga hasil pencarian dan evakuasi di perairan Kepulauan Seribu hari ini di hari kelima dapat berjalan lancar.
Baik, terima kasih Victor.
Pangaribuan melaporkan langsung dari JICT Tanjung Priok.
Kami nantikan terus informasi selanjutnya.
Selamat bertugas kembali dan tetap berhati-hati.